Sektor industri manufaktur masih memberi kontribusi terbesar terhadap produk domestik bruto nasional.
Tercatat sepanjang triwulan 2020, industri ini menyumbang 19,8%.
Namun selama pandemi COVID-19, sektor industri otomotif terkena hantaman paling besar.
Hasil riset Core Indonesia mencatat, penjualan mobil dan motor anjlok hampir 50% selama pandemi 2020.
Untuk mendongkrak sektor industri otomotif, pemerintah mengeluarkan kebijakan relaksasi keringanan pajak penjualan atas barang mewah yang berlaku bertahap mulai 1 Maret 2020.
Relaksasi ini bertujuan untuk menggairahkan kembali industri otomotif seperti daya beli ataupun mendukung sektor industri lain.
Untuk kendaraan bermotor yang harga jual pabriknya kira-kira 200-an juta gitu.
Itu kira-kira kalau untuk sedan kena PPnBM 10%.
Kalau dibebaskan menjadi nol.
Kira-kira harga jualnya kalau tidak ada relaksasi.
Nah, kalau dengan relaksasi PPnBM ini.
Kira-kira akan menjadi sekitar 229 jutaan.
Jadi ada selisih sekitar 23 juta di sana.
Lalu, seperti apa kriteria mobil yang bebas pajak?
Mobil dengan kualifikasi mesin kurang dari 1.500 cc.
Berpenggerak dua roda alias
Termasuk sedan dengan kandungan lokal mencapai 70%.
Pengamat ekonomi Peter Abdullah menilai.
Kebijakan ini sangat tepat untuk menggairahkan kembali industri manufaktur otomotif.
Karena akan berpengaruh terhadap industri pendukung lain.
Dan memunculkan kembali lapangan kerja.
Maka menurut saya.
Efektivitasnya relatif lebih kecil.
Dibandingkan apabila kebijakan ini diberikan juga kepada
Kendaraan bermotor yang target pasarnya itu adalah kelompok menengah atas.
Ya, tentunya dengan pertimbangan juga.
Kendaraan-kendaraan itu yang diproduksi di dalam negeri.
Selain itu, perlu dukungan stakeholder lain.
Seperti revisi kebijakan dari Otoritas Jasa Keuangan untuk mendorong kredit pembelian kendaraan bermotor.
Dan adanya penurunan aktiva tertimbang menurut risiko kredit.
Untuk menjadi daya ungkit.
Agar ekonomi bangkit. Nova Nayantaka, Muhammad Wahyudi,